Menurutku sih aneh ya Al pasang CCTV di kamar.
Gak mungkin lah.
Tapi untuk meyakinkan semuanya, biar aku lihat deh apa isi rekamannya.
Siapa yang bilang ke ibu?
Sudah selesai mewawancarai keluarga Pak Aldebaran dan Bu Andin.
Iya, benar, Bu.
Jadi bagaimana keputusannya?
Kalau dari saya sih sebaiknya kita kembalikan hak adopsi kepada mereka.
Apalagi Rena sangat menyayangi mereka.
Iya, maaf saya kembali lagi ya, karena sebenarnya ada yang belum saya sampaikan.
Saya tidak bisa menyembunyikan.
Andin itu adalah mantan narapidana.
Andin pernah dipenjara selama 4 tahun.
Itu aja yang ingin saya sampaikan, ibu-ibu.
Terima kasih banyak ya.
Apa benar perkataan ibu?
Tapi kalau ibu-ibu di sini kurang pasti.
Bisa langsung tanyakan sendiri ke Andin dan suaminya.
Apakah ibu tahu tentang itu?
Saya benar-benar baru tahu.
Rupanya Pak Al menyembunyikan rahasia sebesar ini.
Sepertinya kita harus kaji ulang keputusan tadi.
Sebaiknya kita tanyakan langsung dulu sama Bu Andin.
Kalau begitu besok tolong panggil Pak Al dan Bu Andi.
Bu Sarah yang langsung mengatakannya kepada saya.
kenapa kalau pelamat salman bukashnya
tidak mau melakukannya
bukaskah estou belum pulang untuk harus dlatego saya
Iya, Bu, tapi Mas. Mas Al.
Berarti benar. Karena itu kami memutuskan mencabut adopsi Reina dari Bapak Al dan Ibu Andin.
Saya mohon tolong banget, tolong dipertimbangkan kembali.
Saya memang masuk penjara.
Tapi itu semua bukan karena kesalahan saya.
Kami berdua memang sangat mencintai Rena.
Terutama saya sangat mencintai Rena.
Saya mohon tolong dipertimbangkan kembali ya.
Maaf Bu Andin, bukan saya yang memutuskan.
Tapi tim pengawas.
Bisa-bisanya Randy kecolongan.
Mama Sarah pakai balik lagi.
Sama Sarah juga.
Ngapain sih pakai ngomong buruk soal Andin?
Aku. Karena masalah.
Lalu aku, Mas.
Kita nggak jadi dapat hak asuh.
Akan kembali renggang.
Ini Rena pasti suka ya, Ki.
Soalnya kan kita mendekor kamarnya.
Mas Al ini dengan penuh kasih sayang.
Sesayang kita ke Reina.
Mudah-mudahan Rena, Andin, Pak Bos.
Gak bakal terpisahkan lagi ya.
Sebenernya nih, Mbak, ya.
Kebahagiaan Mas Al dan Mbak Andin itu.
Apalagi habis ini akan bakal kedatangan Aladin.
Pasti akan lebih sempurna.
Rena aja belum beres ngomongin Aladin mulu.
Ya lain apa sih?
Mbak Mirna pengen dengerin kan?
Kisah dari Putra Kidul.
Putranya Kiki dan Abdullah Randy.
Jadi gini, Pak, ceritanya.
Gue ngeri Randy sawan sama lu.
Ngomong aja kalau iri.
Jadi Putra Kidul tuh kisahnya.
Aduh.
Dia itu.
Uya, lu pikirin Uya deh.
Alah, itu kan Uya buat kamu.
Jadi dia itu.
enggak enggak enggak
Mbak cari.
Mbak dari Pantai Selatan.
Terus habis itu dia jadi.
Enggak jadi cenayang, ding.
Habis ini langsung kalau berdua itu datang.
Pasti menjadi keluarga yang bahagia.
Ya, Putra Kidul.
Maaf, keselak ya, Bu.
Ini lagi seru-serunya ditinggal.
Siapa tahu kan ada kurang-kurang nanti kita tambahin.
Saya cek ya sekarang.
Surprise! Gimana?
Oke, kalian boleh keluar.
Menurutku sih aneh ya.
Gak mungkin lah.
Tapi untuk meyakinkan semuanya, biar aku lihat deh apa isi rekamannya.
enggak ada apa apa
Tomorrow.
Kamu gak turun, Mas?
Saya mau pergi.
Ada urusan penting.
Jangan pernah kasih tahu mama.
Alasan lepasnya hak adopsi Rena.
Terus kalau misalnya mama nanya.
Aku alasannya apa?
Asalkan jangan pernah kamu sebut.
Kalau lepasnya hak adopsi Rena.